Kepolisian Resor Subang, Jawa Barat menangkap AS karena melakukan pembunuhan secara berencana.
Dengan menabrakkan kendaraannya kepada korban hingga tewas.
Menurut polisi, kasusnya berawal saat korban beserta istrinya tengah berjalan.
Menggunakan sepeda motor secara beriringan.
Di tengah perjalanan, tersangka yang mengendarai mobil nyaris menyenggol istri korban.
Istri korban sontak menyalip kendaraan AS dan menegurnya.
Tersangka dan istri korban sempat bersitegang.
Tersangka S yang emosi lantas menantang korban berkelahi.
Tapi korban tidak menanggapi dan melanjutkan perjalanannya.
Merasa kesal dan terpengaruh minuman keras, tersangka S nekat memacu mobilnya.
Lalu menabrak motor korban.
Korban pun tersungkur dan tewas di lokasi kejadian.
Ini dia pas pergi kabur, terpengaruh dari alkohol juga, dikejarlah.
Di situlah ada niat yang sudah terencana dari pelaku.
Untuk mencelakai korban tersebut. Mabuk nggak? Mabuk, Pak. Kamu nyopir mobil aja nggak pakai baju kan? Iya, Pak. Iya kan? Iya, Pak. Mabuk. Tersangka dikenakan pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana dengan ancaman kurungan hukuman.